Di tahun politik, media harus mampu menyampaikan berita secara berimbang.
Media tak seharusnya berada dalam pusaran konflik di tahun politik.
Media harus mampu mengkritik meskipun berada dalam situasi yang pelik.
Saya Alfian Raharjo untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.